Ada sesuatu yang aneh dari perempuan ini.
Bedebah itu sepertinya mencurigaiku.
Putraku, ada apa, Nak?
Izinkan aku untuk mengobati Raden Walang Sungsang.
Karena aku seorang tabib.
Kita akan menemukan tempat yang aman untuk kamu beristirahat.
Terima kasih, Antari.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang telah terjadi kepadamu?
Aku menemukan Gusti Amuk Marugul.
Gua sudah berhasil kabur dari kejaran.
Para penjahat-penjahat yang sudah menguasai kerajaan.
Pajajaran, keponakanku.
Uak bertemu dengan Antari.
Dari kampung keponakanku.
Kalau sampai saja uakmu.
Tidak bertemu dengan Antari.
Pasti akan mati keponakanku.
Yang sudah membopong uang.
Dan mencari ibundamu.
Rai Kentring Manik.
Wah bertemu denganmu di sini.
Terima kasih atas semua kebaikanmu kepada uaku.
Kita sesama manusia.
Namun apa yang sedang Bibi lakukan malam-malam begini?
Keluargaku juga diserang oleh perempuan jahat, Raden.
Keluargaku semua dirubah menjadi salju.
Aku berhasil kabur ke hutan.
Di situlah aku bertemu.
Dengan Gusti Prabu Amuk Marugul.
Aku turut berduka.
Atas apa yang kau alami.
Namun kau tidak perlu khawatir.
Aku memiliki tempat persembunyian bersama keluargaku.
Kita semua bisa ke sana bersama-sama.
Lebih baik sekarang keponakanku.
Beraninya kau kabur.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Sudah kubilang.
Aku tidak akan melepaskan bangsaku.
Aku akan makan besar.
kedih akan kuciri
Di gua inilah.
Tempat kami sementara untuk bersembunyi.
Maaf keponakanku. Uakmu sama sekali tidak melihat goa di sini.
Aku juga tidak melihatnya, Raden.
Tentu saja kalian belum bisa melihatnya.
Karena gua ini dilindungi dengan Raja Gaib oleh Raka Kian Santang.
Dan hanya orang yang mendapatkan izin dari Ibunda Subang Larang yang bisa melihatnya dan masuk ke dalam.
Ibunda! Ibunda Subang Larang.
Gua inilah yang aku maksud, Wak.
Jagat Dewa Batara.
Raka.
Ibunda, Uwa berhasil kabur dari para penjahat.
Dan ditolong oleh bibi ini.
Gusti Ratu, perkenalkan, aku Antari.
Terima kasih Nimas, kau telah menyelamatkan Raka Amuk Marugul.
Rai, adikku tercinta.
Ternyata antar ini juga.
Orang yang sudah berhasil kabur dari kejaran Wangti.
Si lelaki busuk itu.
Aku merasakan ada sesuatu yang aneh dari perempuan ini.
Bedebah itu sepertinya mencurigaiku.
Ada apa, Nak?
Gusti Ratu.
Mengobati Raden Walangsungsang.
Aku seorang tabib.
Mari masuk dan obati di dalam.
Kau minta aku melepaskanmu.
Malam ini kau akan menjadi santapan besarku.
Ampun Gusti Prabu.
Kita seharian sudah menunggu di sini.
Tapi prajurit yang diperintahkan untuk melaporkan ke Pajajaran.
Jangan-jangan dia mendapat masalah di perjalanan.
Kami siap menunggu perintah Gusti Prabu.
Kita tetap di sini.
Atau mencari tempat yang lebih aman.
Kita tetap di sini.
Sampai matahari beranjak ke ufuk barat.
Berita itu sudah sampai ke Pajajaran.
Dan Raden Kian Santang.
Untuk mengusir penjahat.
Di istana kita.
Gusti, itu Raden Kian Santang.
Selamat datang, Raden.
Kedatangan Raden sangat kami tunggu.
Pertolongan Raden untuk mengusir.
Para penjahat di istana kami.
Siapa yang menyerang istanamu, Paman?
Dia seseorang yang sangat sakti, Raden.
Dia bisa membuat.
Semua orang menjadi salju.
Dan mati membeku.
Kami masih bisa selamat.
Aku akan menolongmu.
Ke mana larinya orang itu?
Bedebah itu telah menghinaku.
Dengan membuang angin di mukaku.
Kita harus cari ke mana pun.
Bukankah anak gadis itu?
Yang kemarin menyerang kita.
Kalau manusia bau busuk itu tidak ada.
Dendam kita pada anak itu.
Ternyata kau pemberani juga rupanya.
Jangan sendirian di tengah.
Apa peduli kalian terhadapku?
Tentu saja kami peduli.
Karena kau adalah penghalang.
Dari rencana kami.
Sampai jumpa.